Dampak kenaikan harga bahan bakar minyak mulai dirasakan Benny Rhamdani.
Penjual tahu bulat di Kota Bandung, Jawa Barat.
Sudah 8 tahun Benny menjajakan tahu bulat dengan mobil bak terbuka.
Biasanya ia mengeluarkan Rp50.000 untuk membeli BBM.
Setelah harga BBM naik, Beni harus menambah pengeluaran menjadi Rp80.000.
Beni juga harus merogoh kocek lebih dalam untuk membeli minyak goreng dan gas.
Yang harganya sudah lebih dulu naik.
Kerasa itu dari pengeluaran tadinya agak minim sekarang jadi nambah.
Jadi agak susah, apalagi sekarang harga tahu masih sama 500-an.
Kalau dinaikin takutnya nggak laku gitu.
Soalnya kan persaingan makin banyak sekarang.
Kondisi yang sama juga dialami Anwar Musadat, pedagang sayur keliling.
Anwar yang sudah 2 tahun berjualan sayur keliling di kawasan Sekelimus, Kota Bandung,
Mengeluhkan harga-harga komoditas yang mulai naik.
anwar musadat pembeli bbm
Wah, alhamdulillah sekarang mah. Bawa uang 1 juta nombok.
Karena apa? Yang tadinya kita prediksikan harga segini.
Karena BBM sekarang ada kenaikan, jadi melonjak.
Seperti harga cabai tadinya 12, sekarang jadi 18.
Harga bawang yang tadinya 6.000 sekarang jadi 8.000 per perapat gitu lah.
Sementara itu, sejumlah pembeli mengaku pasrah dengan naiknya harga bahan pangan imbas
Dari kenaikan harga BBM.
Ya gimana lagi, ya terima aja lah gimana.
Habis si Emang juga belanja pasti naik.
Ini pakai transportasi juga bensin naik ya, otomatis pasti naik.
Kita terima aja, cuman belanja kita mungkin dikurangi lah.
Para pedagang keliling ini saat ini tengah dihadapkan pada kondisi yang sulit.
Satu sisi mereka mau tidak mau harus membeli harga bahan pangan di pasar.
Sebagai jualan mereka.
Di sisi lain, mereka juga harus merogoh kocek lebih dalam.
Membeli BBM sebagai bahan bakar untuk kendaraan yang mereka gunakan berjualan.
Mau tidak mau, para pedagang keliling ini harus tetap membeli.
Agar kebutuhan hidup bisa terpenuhi.
Namun di lain pihak, pemerintah secepatnya harus merespon fenomena ini.
Agar masyarakat kecil tidak semakin tercekik.
Zai Ul Haq, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.